Saya belum dapat ide.
Siapa tahu kita bisa dapat ide di jalan.
Supaya kita bisa dapat ide.
Saya gitu loh.
Baru juga dipuji sedikit.
Jual mahal apa?
Diajak rujuk nggak mau.
Bapak kasih kesempatan sama Nana.
Sama Ipah juga.
Nana udah bikin malu bapak.
Bikin susah Ipah.
Kasih dia kesempatan untuk memperbaiki kesalahannya.
Biar bisa jadi orang baik.
Suami yang baik.
Menantu yang baik.
Mungkin sekarang dia belum bisa bikin bangga.
Tapi kan dia udah bukan jadi copet lagi.
Ini juga mau ngomong.
Malah kamu potong.
Nanti banyak yang tahu atuh.
Kita demo di tempat yang sepi.
Jangan di tempat rame.
Om berdua lagi ngapain?
Kan kata Teteh nggak boleh nodong.
Ngemis juga nggak boleh.
Dilarang sama negara.
Di agama, ngemis itu nggak boleh.
Kasih saya sedekah atuh.
Om berdua masih sehat.
Masih bisa cari kerja.
Gak berhak dapat sedekah.
Terus kalau ada razia.
Om bisa diangkut gara-gara ngemis.
Itu ada undang-undangnya.
Siapa yang tahu Diza di mana?
Ubed punya nomor kontak Dija.
Biar Ubed yang mancing.
Eh, saya bukan lagi bercanda.
Si teteh kerudung mah kejam ya.
Nodong nggak boleh.
Ngemis juga nggak boleh.
Bukan si teteh kerudung yang kejam.
Kita yang salah.
Banyak nggak taunya.
Terus sekarang kita harus gimana?
Pasti kamu gak tahu.
Sama, saya juga nggak tahu.
Si teteh kerudung memang bener.
Kita mah banyak nggak taunya.
Ubed bakalan balik lagi nggak?
Tapi nggak tahu perginya lama atau enggak.
Habis pergi sama Diza.
Tadi mah bilangnya mau kuliah.
Kamu udah pulang, Diza kuliah.
Terus aku gimana?
Ah, kalian semua nyebelin.
Ubed baru sampai rumah.
Tunggu aja tuh.
Aku sama Junaidi harus balik ke kantor.
Sore atuh balik lagi.
Kak Arman mau ke sini.
Dari mana mau ke mana?
Mau ketemu temen.
Kirain mau dinas.
Kalau Kak Junaedi sama Kak Dewi.
Dari mana mau ke mana?
Habis ketemu Saeb.
Mau balik ke kantor.
Habis ketemu bos saeb di mana?
Di tempat Ubed.
Saeb lagi gantiin Ubed jualan cilok.
Bos saeb jualan cilok?
Saya jadi penasaran.
Masa bos saeb jualan cilok?
Apa iya sekarang bos jualan cilok?
Barusan saya ketemu di angkot.
Dia itu lagi bercanda.
Kamu percaya aja.
Sepertinya Bang Lahmot lagi senang ya.
Angkot sudah ada supirnya.
Sudah bisa cari uang.
Minantu Om Boy.
Dia bikin malu.
Saya takut dia nggak jujur.
Ulah lebay kitu atuh.
Tak perlulah ada kecemasan.
Cek urang mah.
Si Nana itu pasti bisa belajar.
Dari pengalaman hidupnya. Halo? Nah.
Pak. Ini Bapak cuma mau ngasih tahu aja. Ada apa, Pak?
Bapak mau bawa Acung.
Ke rumah sakit jiwa.
Bapak ada kendaraan?
Rencananya mau charter.
Biar saya aja yang antar.
Si Nana itu teh baik.
Kalau dulu pernah jahat.
Itu mah kecelakaan.
Dan itu tanggung jawab kita semua.
Tidak mengalami kecelakaan lagi.
Tidak salah jalur.
Kita harus memberikan kepercayaan.
Kasih Nana itu, Om Boy.
Arman dari mana?
Masa mau dijawab lagi males?
Kamu kan tahu.
Bos saeb lagi diancam.
Mau dilaporin ke polisi.
Kalau bos saeb ditangkap.
Pasti kita ikut ditangkap juga.

Mau ditangkap polisi.
Sama, aku juga.
Kamu berdua menghilang dulu aja.
Gak usah muncul dulu.
Kalau perlu kabur keluar kota.
Nanti saya yang jawab.
Kita mau diam aja.
Soalnya kalau diem aja kita nggak bakal punya uang.
Terus kita harus apa?
Kita harus cari kerja.
Kan bohong kebiasaan kamu.
Itu mah dulu.
Memangnya kamu udah berubah?
Sejak mau rujuk sama kamu.
Supaya kamu mau rujuk sama saya.
Saya belum dapat ide.
Siapa tahu kita bisa dapat ide di jalan.
Supaya kita bisa dapat ide.
Baru juga dipuji sedikit, kamu udah langsung sombong.
Jual mahal apa?
Diajak rujuk nggak mau.